Mun, lu jangan nyinggung-nyinggung emak.
Biar gimana emak gak akan pernah salah di mata gua.
Gua mah gak mau jadi anak yang kualat.
Dada aja lu mah.
Eh Muna, lu jangan pancing emosi gua.
Si Dina pakai gelang baru, Bang.
Kerleng, kerleng, kerleng.
Itu jangan-jangan si Dina belinya pakai uang aku yang hilang.
Ini namanya fitnah.
Bisa berantakan keluarga kalau begini.
Duduk dulu, orang belum selesai.
Kok malah aku yang disuruh
Hati-hati, emang aku mau nyebrang.
Wong si Dina itu pakai gelangnya baru, Bang.
Ya pasti dari duit aku lah.
Kenapa Mami diketapel?
Saha sih?
Si Anu diketapel, Ma, sama si Fatih.
Kagak ngerti.
Lo lama-lama kayak keluarga cemara.
Apaan tuh Bang Cemara?
Habis ceria, marah-marah.
Bentaran ceria, terus marah-marah lagi.
Coba Akilah jelasin kenapa.
Oh, tadi kita lagi main ketapel.
Terus Om Ian datang.
Nah, kena dah.
Nah lu, anak lagi main ketapel lu malah nyamperin.
Yang diketapel kan Ian, Mak.
Ya tetep aja lo salah.
Lu bentak-bentak anak lu.
Yah, kan anak sama bapak sama sifatnya.
Nah, lo gimana sih malah tambah-tambahin lagi.
Lu dengerin emak, emak bener tuh, ya.
Kalau lo mau bertindak.
Mun, si Dina itu kan punya laki.
Nah, si U kan kerja.
Banyakan duitnya Uus.
Saya kagak bisa belanjain.
Abang nih emang bener-bener ya.
Gak ada berpihaknya sama istri.
Abang tuh selalu ngebelain keluarga abang.
Abang tuh kasih tahu dong sama emak.
Jaga sedikit perasaan aku kalau ngomong.
Mun, lu jangan nyinggung-nyinggung emak.
Biar gimana emak gak akan pernah
Salah di mata gua.
Gua mah gak mau jadi anak yang kualat.
Dada aja lu mah.
Lu jangan pancing emosi gua.
Gak mungkin gue beliin lo ini itu ini itu.
Semuanya buat lu.
Satu lagi ya, yang lu mesti tahu.
Lu jangan pernah nanya gua sayang sama emak seperti apa.
Kalau lu tanya.
Pilih elu atau emak.
Udah pasti gue pilih emak.
Karena gua nggak mau jadi anak yang durhaka.
Eh, Abang nggak usah keluar.
Biar Muna aja yang pergi.
Kan abang lebih sayang sama emak.
Aku gak.
Mun.
Aduh.
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
Abang kelewatan.
Malah aku didorong sekarang.
Nggak ada yang dorong dia.
Itu tadi aku sampai ngejungklek gitu loh.
Ya, dia nyungsep sendiri.
Siapa yang
Eh, ini kenapa jadi Idul Adha?
Pada ada mau ada embe mau dipotong.
Kowe iki koyo kambing sih mbak mbe mbak mbe.
Lu kenapa sih kok bentak-bentak bini?
Jangan teriak-teriakan kayak begitu.
Jangan kasar sama bini.
Mak gak demen.
Gimana dia mau nurut kalau lu nya kasar?
Kayak kagak belajar agama aja lu.
Masa begitu perlakuan lo sama bini?
Katanya ngerti agama.
Tapi nggak pernah dipakai.
Apaan lu ikut-ikut campur urusan keluarga gue?
Lu mau nggak urusan keluarga lu gua acak-acak?
Nggak mau kan?
Udah diem aja dah.
Boleh banget Bang Meman.
Jangan lupa ya.
Urusin rumah tangga kita ya.
Hidupin kita ya nggak, Yang?
Lu berdua kenapa sih kayak anak kecil?
Sebentar-bentar mau hajar.
Sebentar-bentar mau hajar.
Bang Keing.
Mak, parah banget nih.
Ih, emak.
Parah nih Bang Keing. Tahu lu sih, Bang.
Kok jadi gue? Kok jadi gue? Emak, emak, emak. Kok jadi gue? Emak.
Lu bang, tanggung jawab lu.
Bang Al kenapa?
Bang Al nggak mau ya orang tua Bang Al berantem.
Iya. Emang kalau udah gede emang aku harus berantem?
Juga sih.
Tapi kan itu masalah orang dewasa.
Kamu gak usah dipikirin ya.
Jangan nggak mau sama mama Abah berantem.
Kak Kila juga mau begitu kok.
Itu masalah mereka, kamu nggak perlu tahu.
Jangan sedih.
Lucu, smile terus.
Makanya lo lain kali kalau ribut sama bini lo jangan di depan anak lu.
Kesianan tuh lihat.
Emang salah, Bang.
Lu temenin anak lu, Mang.
Sayang, maafin Abah ya.
Abah janji gak akan kayak gitu lagi.
Ya, ada batu lagi.
Bener kata orang ya.
Kalau keluarga jauh, itu wanginya harum. Kalau deket, bau bangke. Masa gue dituduh nyuri uang?
Gua akan buktiin kalau gue bisa dapat uang banyak. Semangat! Aduh! Siapa yang nimpuk gua tuh?
Kalau ketahuan, gue cocol palanya tuh orang. Songong banget. Balikin barang gua tuh.
Jadi lu nipu gua. Iya. Tuh, makan tuh. Bejo apa gua. Aduh, berani gua. Gua cocol. Gua cocol. Gua cocol. Duit. Woi. Waduh, duit rezeki nomplok nih. Hah? Maling lu ya? Maling. Ajar, Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Stop, stop, stop. Aduh.